Gimana keadaan kamu sekarang?
Kamu banyak istirahat ya.
Jangan terlalu capek kerja.
Aku gak apa-apa kok.
Nanti aku telepon lagi ya.
Aku lagi banyak urusan.
Tapi ingat ya, kamu jangan sampai lupa makan, sayang.
Jangan sampai telat ya.
Cie, abis teleponan sama pacar.
Tapi susah punya pacar sibuk.
Susah banget buat dapetin perhatian dari dia.
Gue harus berusaha untuk ngasih perhatian lebih buat dia.
Udah tenang aja.
Pacar lo itu beruntung kok dapet lo.
Karena lo itu udah perhatian dan baik banget sama dia.
Lo belum pernah lihat pacar gue kan ya?
Biar gue kasih lihat.
Bentar, bentar. Eh, lo
Belum pernah lihat pacar gue.
Gimana kabar lo? Udah baik kan?
Alhamdulillah udah baikan. Sekarang gue harus berusaha untuk lebih tegar.
Gue tahu lo masih trauma. Tapi lo harus kasih tahu ciri-ciri orang itu ke polisi.
Supaya kita dapat keadilan, Put. Supaya orang itu dipenjara. Ya.
Mungkin ini gak berarti buat lo. Dan ini juga gak bisa ngilangin rasa sakit lo. Tapi
Gue percaya ini bisa nenangin.

Kamu pasti sekarang sama Putri kan?
Kamu kasih tahu ke tante.
Di mana Putri sekarang?
Kita tuh kepikiran terus sama Putri, tau nggak?
Biar gimana juga kan Putri anak tante.
Tante tenang dulu ya.
Putri sekarang lagi di kantor polisi.
Ini gimana sih, kok gak yes bingit ya?
Ngapain Putri diajak ke kantor polisi segala sih?
Putri itu sekarang lagi ngejelasin.

kalo gak ada yang ngejelasin
Ciri-ciri pelakunya.
Tante tenang ya.
Oh, oh gitu ya.